Wali Kota Padang, Sumatera Barat melaksanakan sholat Idul Fitri 1443 Hijriah bersama unsur Forkopimda dan warga setempat di Balai Kota.
Dalam pesannya, Wali Kota mengingatkan pentingnya menjaga persatuan dan kesatuan bangsa di tengah munculnya berbagai paham radikalisme yang bisa mengancam keutuhan bangsa.

1443 Hijriah yang dilaksanakan pemerintah Kota Padang dilangsungkan di Masjid Ukhuwah, Kompleks Perkantoran Balai Kota Padang di kawasan Aipacah Bypass.
Semula, pelaksanaan sholat akan digelar di lapangan terbuka.
Namun karena cuaca yang tiba-tiba hujan lebat, pelaksanaan sholat terpaksa dipindah ke dalam masjid.
Meskipun begitu, tidak mengurangi kehusyuan ibadah.
Wali kota bersama Forkopimda.
Dan pejabat Pemko Padang serta masyarakat setempat memenuhi masjid hingga pelataran.
Imam sholat Id adalah Imam Besar Masjid Agung Nurul Iman Padang, M. Nasir Sikumbang.
Sedangkan sebagai khotib adalah Profesor Dr. Asasriwarni, Guru Besar Universitas Islam Negeri UIN Imam Bonjol Padang.
Dalam khutbahnya, Asa Sriwarni berbicara tentang upaya membangun masyarakat madani.
Dengan meningkatkan persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia di masa pandemi COVID-19.
Wali Kota Padang Henry Septa juga mengingatkan hal yang sama.
Ia menekankan pentingnya menjaga persatuan dan kesatuan bangsa di tengah merebaknya paham radikalisme di tengah masyarakat.
Kami atas nama pemerintah Kota Padang ya dengan seluruh jajaran mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1444.

Kami mohon maaf dan lahir batin.
Dan mudah-mudahan insya Allah Kota Padang ya setelah masa pandemi ini melandai.
Mudah-mudahan semua aktivitas kita kembali seperti semula sebelum terjadinya pandemi.
Kemenangan ini kita hargai dengan selalu dan selalu melaksanakan apa yang telah kita bersama.
Lakukan selama bulan suci.
Ramadan, amalan-amalan yang kita lakukan itu kita pertahankan.
Wali Kota Henry Septa juga menyampaikan selamat datang kepada para perantau yang pulang kampung Lebaran kali ini.
Ia mengingatkan warganya untuk saling menjaga ketentraman dan kenyamanan kota.
Usai pelaksanaan sholat, wali kota dijadwalkan bertemu dan mengunjungi sebagian masyarakat.
Termasuk juga menjamu warga di rumah dinas dalam suasana Lebaran secara terbatas akibat pandemi.